Kita ke informasi selanjutnya.
Belum genap sepekan meninggalnya Ahmad Budi Cahyanto.
Guru yang tewas dipukul muridnya, Musripah, sang nenek.
Menyusul cucunya meninggal Minggu malam.
Diduga sang nenek mengembuskan nafas terakhir.
Karena tidak kuat menahan sedih atas kematian cucu kesayangannya.
Belum genap sepekan duka menyelimuti rumah keluarga Muhammad Satuman.
Orang tua Ahmad Budi Cahyanto, guru yang tewas dianiaya muridnya.
Musripah sang nenek menyusul menghembuskan nafas terakhirnya Minggu malam.
Satuman mengakui sejak meninggalnya Ahmad Budi Cahyanto.
Sang nenek beberapa kali termenung.
Larut dalam kesedihan kala mengingat cucu kesayangannya meninggal secara tiba-tiba.
Tidak tahu-taunya ibu dalam kondisi tidur.
Bu, Bu, akhirnya saya bangun, lihat, saya juga berusaha membangunkan.
Ternyata ibu sudah tidak ada.
Sementara pasca tragedi penganiayaan ini.
Dinas Pendidikan Jawa Timur menghimbau seluruh SMA dan SMK.
Agar memasang kamera pemantau atau CCTV.
Selain untuk mencegah kenakalan siswa.
Pemasangan CCTV diperlukan untuk peristiwa darurat seperti bencana dan kekerasan.
Saat ini di Surabaya sudah ada satu sekolah yang telah memasang CCTV.
Yakni SMKN 1 Surabaya.
Selain kelas, tempat parkir, lorong, dan halaman menjadi perhatian sebagai tempat rawan.
Di sisi lain, pengamat psikologis klinis mengkhawatirkan kondisi kejiwaan.
Dari pelaku penganiayaan itu sendiri, yakni HL.
Meski kejahatan yang dilakukan HL berakibat fatal.
Berujung kematian gurunya.
Tetaplah tidak bisa menghilangkan hak-haknya sebagai anak.
Karena itu HL harus mendapatkan perlindungan hukum.
Terutama dari perundungan publik di media sosial.
Nah, itu yang diambil, bukan di kata perkata-perkata atau bully per bully diterima.
Dan kemudian dibiarkan dia menganalisis itu.
Tapi diambil hikmahnya bahwa dengan kelakuan kamu ini banyak orang jadi benci.
Karena memang kamu salah.
Selain harus memberikan hukuman yang mendidik.
Status HL sebagai pelajar juga tetap diberikan.
Hl berhak mengikuti ujian nasional agar secara perlahan dapat memperbaiki diri dan tidak depresi.